Usai viral di media sosial, pedagang mainan heroik yang menggagalkan aksi begal di Bekasi, Jawa Barat, Emon.
Mendapatkan sejumlah bantuan berupa sepeda dan uang sumbangan.
Bantuan satu unit sepeda ditujukan untuk mengganti sepeda Emon yang rusak akibat ditabrak motor pelaku.
Saat Emon berusaha menghadang pelaku begal yang berusaha kabur dari kejaran warga.
Udah memberikan bantuan kepada saya dari netizen, dari Pak Lurah Bule.
Terus dari kalangan yang bisa saya sebutkan satu persatu gitu. Saya ucapkan banyak.
Dapat bantuannya apa aja, Bang?
Alhamdulillah ada yang bantu sepeda, terus donasi dana.
Sementara Polres Metro Bekasi yang menangani kasus pembegalan tersebut.
Turut mengapresiasi terhadap aksi heroik yang dilakukan Emon.
Polisi juga akan memberikan penghargaan terhadap Emon.
Polres Metro Bekasi, Komisaris Besar Polisi Hendra Gunawan.
Sangat mengapresiasi atas aksi atau sikap heroik yang dilakukan oleh pedagang mainan atau pedagang balon.
Terhadap aksi begal yang dilakukan oleh NS dan SH.
Sebelumnya, video amatir yang memperlihatkan aksi heroik Emon viral di media sosial.
Dalam video itu, pedagang mainan tersebut sedang menuntun sepeda yang rusak.
Usai menabrakkan sepeda jualannya guna menghalau laju sepeda motor pelaku begal.
Dua pelaku begal yang membawa motor rampasan pun jatuh ke sawah dan langsung ditangkap warga.
Polres Metro Bekasi kini telah mengamankan kedua tersangka.
Kasus begal ini pun kini dalam penanganan Polsek Tambelang dan Polres Metro Bekasi.
Dedy Beben, Bekasi, Jawa Barat.
Dalam apa dong? Ke dalam.